Titiwati, wanita yang berbobot 350 kg, menolak untuk dioperasi tim dokter RSUD Dr. Doris Silvanus Palangkaraya.
Titi dan keluarganya masih pikir-pikir sambil menunggu kedatangan kakak kandungnya.
Tim medis RSUD Dr. Doris Silvanus Palangkaraya mendatangi rumah kontrakan Titiwati, wanita yang berbobot 350 kg Rabu pagi.
Tim akan melakukan pembongkaran pada bagian pintu rumah agar Titi bisa keluar nantinya.
Pihak rumah sakit juga telah mendatangkan dokter spesialis dari Bali untuk melakukan operasi secara gratis terhadap Titiwati.
Kendati seluruh persiapan sudah dilakukan, namun Titi takut dan menolak untuk dilakukan operasi.
Bahkan suami Titi turut menolak dan berdalih akan pikir-pikir dulu sambil menunggu kedatangan kakak kandungnya yang berada dari luar daerah.
Suami ibu sudah menolak, ibu sendiri gimana?
Kalau memang suami menolak, apa boleh buat gitu kan.
Ikut berarti Bu, Ibu juga tidak bersedia untuk dilakukan operasi seperti itu.
Kalau terapi yang lain Ibu bersedia?
Dalam teknis pelaksanaannya ada 3 dokter bedah digestif yang akan turun bersama dokter anestesi khusus yang melakukan plus asisten operasi.
Memang penyakit obesitas ini cukup riskan, jadi makanya di sinilah pemerintah daerah bahu-membahu untuk bagaimana menolong masyarakat.
Yang kebetulan mengalami kesulitan seperti ini. Ya.